Lalu apa kegiatan Sultan Brunei dengan Presiden Joko Widodo pada sore hari ini?
Sudah ada jurnalis dan atau koresponden kami yang bertugas di Istana Kepresidenan, ada Nesya Megawati Effendi.
Nesya, apa kegiatan Sultan Brunei dengan Presiden Jokowi sore ini?
Ya, Budi, bahwasannya pada sore hari ini atau dari tadi siang Presiden Joko Widodo dan juga Sultan Brunei Darussalam yakni Sultan Hassanal Bolkiah.
Tadi berkunjung atau sampai sejauh ini masih berkunjung berada di Mabes TNI Cilangkap, Jakarta Timur.
Tadi pada saat siang tadi melihat bahwa TNI memamerkan bagaimana unjuk kebolehan apa saja kemahiran dari TNI dari semua aspek.
Meskipun tadi juga ada hujan, Budi, tidak mematahkan bagaimana semangat dari prajurit dari TNI untuk bisa memamerkan kebolehan.
Di depan hadapan Sultan Brunei Darussalam yakni Sultan Bolkiah.
Nah, saat ini Presiden Joko Widodo dan juga Sultan Bolkiah sedang melaksanakan sholat maghrib.
Tadi setelah bermain badminton bersama di Gor Ahmad Yani di Mapes Cilangkap.
Tadi Presiden Joko Widodo bersama dengan Sultan bermain badminton, dan tadi juga ada pebulu tangkis senior yakni Alin Budikusuma dan juga Susi Susanti untuk melihat bagaimana bermain badminton.
Sangat cair suasananya Budi, karena memang Sultan Brunei sangat suka bermain badminton.
Untuk itu akhirnya disambut, ditawarkan untuk bermain badminton atau bulu tangkis di Gor Ahmad Yani di Mabes TNI Cilangkap.
Tapi memang selain yang suasana cair dari tadi siang atau dari tadi pagi, memang ada sejumlah kesepakatan.
Ini adalah kunjungan kenegaraan pertama kali dari Sultan Brunei ke Indonesia.
Sebelumnya pada saat 7 Februari 2015 lalu, Presiden Joko Widodo juga hadir untuk kunjungan kenegaraan.
Meskipun memang pertemuan antara Presiden Joko Widodo dan juga Sultan Brunei Sultan Bolkiah terjadi.
Di beberapa kali kesempatan seperti pada saat official visit atau kunjungan kerja pada saat perayaan KTT Asia Afrika.
Lalu kemudian juga Presiden Jokowi juga pernah ke Brunei.
Tapi dalam konteks kunjungan kenegaraan dan juga kunjungan pekerja, akhirnya ini adalah kunjungan balasan sebenarnya.
Kunjungan kenegaraan pertama kali Brunei, Sultan Brunei pada saat pemerintahan Presiden Joko Widodo dan juga Yusuf Kalla.
Nah, dari pertemuan ini memang ada beberapa hal yang disepakati ataupun menjadi concern dalam hubungan bilateral.
Antara Indonesia juga Brunei Darussalam.
Tadi Menteri Luar Negeri Retno Marsudi di Istana Bogor mengatakan adalah bahwa ada beberapa hal.
Pertama adalah aspek investasi, perdagangan, dan juga pelindungan dari WNI.
Sultan Brunei mengapresiasi bagaimana kehadiran dari para TKI yang ada di Indonesia.
TKI pekerja migran Indonesia yang berada di Brunei.
Karena memang Budi, menurut Menteri Retno bahwasannya warga negara Indonesia yang saat ini berada di
Atau tinggal di Brunei ada sebanyak sekitar 80 ribu orang dan mayoritas merupakan adalah pekerja migran Indonesia.
Akhirnya memang ada kesepakatan bagaimana concernnya adalah fokusnya perlindungan warga negara Indonesia yang juga berada di Brunei Darussalam.
Nah, selain soal itu,
Ada juga fokus perdagangan karena memang backgroundnya, Budi, kalau kita tahu bahwa memang hubungan bilateral perdagangan antara Indonesia bilateral perdagangan Indonesia dan Brunei adalah fokus pada minyak.
Nah, memang dari beberapa tahun ini memang harga minyak kemudian turun dan nanti akan dicoba untuk ada sejumlah sektor lain yang menjadi fokus untuk bagaimana menggantikan nilai perdagangan Indonesia dan Brunei yang
Karena harga minyak turun tadi, di antaranya adalah di bidang perkapalan, pelabuhan, perikanan.
Dan juga pertanian yang sebagai bentuk untuk antisipasi ataupun sektor-sektor lain yang menjadi fokus bagaimana menjaga nilai perdagangan antara Indonesia dan juga Brunei Darussalam.
Lalu juga ada fokus investasi di bidang yang lain seperti bagaimana untuk mengembangkan kawasan sekitaran di Kalimantan sesuai dengan kesepakatan yang ada.
Ini berhubungan juga integrasi ataupun konektivitas kawasan Kalimantan.
Semua aspek laut, udara, dan juga darat sesuai dengan kerjasama atau integrasi dengan kerjasama.
Ekonomi subregional dalam Indonesia, Malaysia, Filipina, East ASEAN, Growth Asia yang sudah menjadi kesepakatan kerjasama Indonesia dan juga Brunei Darussalam di beberapa waktu yang lalu.
Nesya, selain berkegiatan dan ada pembicaraan pertemuan bilateral antara pemerintah Indonesia dengan pemerintah Brunei,
Apa saja kegiatan Sultan Brunei di Indonesia dalam beberapa waktu ke depan misalnya?
Apakah juga akan bertemu dengan
Kelompok masyarakat sipil misalnya.
Ya, Budi, sejauh ini belum bisa dipastikan apakah nantinya juga Brunei Darussalam atau Brunei Hassanal Bolkiah akan bertemu dengan masyarakat sipil.
Sejauh ini masih belum bisa dapat kepastian, Budi, tapi memang dijadwalkan esok hari Sultan Bolkiah akan meninggalkan Indonesia.
Tetapi mengenai agenda pertemuan-pertemuan lain bisa saja terjadi.
Tapi tentunya apakah dengan sejumlah menteri ataupun pertemuan yang lainnya, tetapi.
Memang apakah bertemu dengan masyarakat sipil sejauh ini belum bisa dipastikan.
Nah, memang karena memang Budi, selain pembicaraan mengenai investasi, perdagangan.
Ada juga hal yang menjadi fokus pembicaraan.
Yakni di antaranya adalah penanggulangan terorisme, ekstremisme, dan juga radikalisme.
Yang menjadi pembahasan antara Presiden Joko Widodo dan juga Sultan Brunei Darussalam Sultan Hassanal Bolkiah.
Baik, terima kasih Nesya Megawati Effendi, koresponden Istana Kepresidenan yang hari ini.
Atau sore ini bertugas.
Di Mabes TNI Cilangkap.